Video seorang wanita mengendarai sepeda motor di ruas tol Jagorawi.
Dari arah Ciawi menuju Jakarta viral pada Senin siang.
Usai berjalan sejauh lebih dari 5 km.
Pengendara motor ini dicegat petugas patroli di kilometer 40.
Polisi bersama Jasa Marga selanjutnya menyerahkan wanita berinisial NH tersebut.
Ada dugaan NH mengalami depresi.
Sementara motor pelaku langsung diamankan ke kantor unit PJR Ciawi.
Sebagai barang bukti kasus dugaan gangguan ketertiban lalu lintas tol.
Sebelumnya wanita paruh baya asal
Megamendung itu sudah 3 kali kepergok menerobos jalan tol.
Terakhir ia ditangkap petugas patroli jalan raya di kawasan Sentul.
Setelah menerobos masuk jalur tol Jagorawi arah Bogor.
Melalui pintu tol Taman Mini yang sudah lama tidak terpakai.
Ketika itu, petugas tidak memberikan sanksi atas pelanggaran yang dilakukan.
Selain membahayakan keselamatan diri,
Pengendara juga melanggar undang-undang aturan jalan tol.
Karena motor dilarang masuk jalan tol.
Tim Liputan, CNN Indonesia.